Kita ke informasi pertama, satu orang tewas dan tiga orang mengalami luka-luka saat bermain wahana kapal ayun di pasar malam di Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah, Selasa malam.
Diduga besi pengait tidak kuat sehingga kapal ayun tidak stabil hingga akhirnya terjatuh.
Beginilah detik-detik setelah terjatuhnya kapal ayun Kora-Kora yang terekam kamera salah satu pengunjung Selasa malam.
Wahana ini berada di kawasan pasar malam yang digelar di Desa Jajarwayang, Kecamatan Bojong, Pekalongan, Jawa Tengah.
Wahana perahu ayun terjatuh akibat pengait besi tidak kuat sehingga menjatuhkan seisi penumpang hingga tertimpa besi-besi wahana kapal.
Sebagian langsung menolong para korban untuk dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Akibat kejadian ini, satu warga yang juga penumpang wahana kora-kora tersebut meninggal dunia, sedangkan tiga lainnya mengalami luka-luka.
Korban luka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Islam.
Pekajangan untuk pertolongan medis.
Pamitnya ke Ke tempat teman. Terus tahu-tahu ada kabar ini. Iya. Kalau informasinya kenapa dia jatuh atau Jatuh naik apa? Naik. Naik itu ya, wahana ya? Itu berapa orang? Naik kan pintu depannya itu mau lepas, Pak. Terus? Nah, terus kalau udah jatuh, nah itu saya ingatnya di sini, Pak, udah dibawa ke sini. Pingsan ya? Iya, Pak. Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah kejadian perkara.
Polisi memeriksa para saksi kejadian termasuk salah satunya operator dari wahana. Sampai sekarang ini operator baru kita amankan di Polsek. Setelah ini nanti operator beserta saksi-saksi yang ada di tempat akan kami mintai keterangan lebih lanjut guna untuk penyidikannya.
Kasus kecelakaan wahana kapal ayun ini kini dalam penanganan petugas Satreskrim Polres Pekalongan.
Roby Bernardi, Kota Pekalongan.